Diprediksi puncak arus mudik di jalur tol layang MBZ akan terjadi pada 7 April.
Namun hingga Minggu siang, tol layang MBZ terpantau lancar.
Sebelumnya menurut prediksi pihak kepolisian yang bertugas di tol layang MBZ,
Puncak arus mudik terjadi pada hari Minggu 7 April dan Senin 8 April besok.
Sementara rekayasa lalu lintas, kontraflow juga masih diberlakukan.
Sejak Jumat 5 April secara situasional dan juga perlu diperhatikan bagi pengendara.
Untuk tidak menggunakan bahu jalan untuk berhenti agar tidak mengganggu pengguna jalan lainnya.